Tim nasional Indonesia akan menjajal kekuatan juara dunia 2022 Argentina dalam FIFA Matchday Senin 19 Juni besok.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terbaru jelang pertandingan bersejarah ini,
Kita akan mengulasnya bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro.
Yang saat ini sedang berada di kawasan Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Diego, seperti apa suasana latihan kedua malam hari ini jelang pertandingan besok?
Ya, selamat malam Syaza.
Betul sekali, pertandingan yang ditunggu-tunggu oleh pecinta sepak bola tanah air akan bergulir besok.
Juni 2023 antara Timnas Indonesia berhadapan dengan juara Piala Dunia 2022 Argentina.
Dan saat ini timnas Indonesia yang dipimpin oleh pelatih kepala Shin Tae-yong.
Sedang melaksanakan official training di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
untuk melakukan persiapan dan mencari penyelesaian
Persiapan terakhir sebelum berhadapan dengan Lionel Scaloni dan juga anak-anak asuhnya.
Dan sebelum training yang dilakukan oleh Timnas Indonesia.
Sebelumnya timnas Argentina melakukan official training.
Dan di mana kita dapat melihat bersama-sama di training tersebut.
Memang kualitas permainan yang dimiliki oleh Argentina ini.
Betul-betul menggambarkan kualitas permainan tim juara dunia.
Di mana intensitas latihan yang kami lihat sendiri.
Apabila dibandingkan dengan timnas Indonesia terlihat sangat kontras.
Di mana bagaimana cara mereka menghadapi latihan tersebut.
Kemudian bagaimana dari hal-hal kecil seperti bagaimana para pemain Argentina melakukan akselerasi dalam training.
Kemudian bagaimana mereka mengontrol bola ketika berlatih di official training tadi.
Sangat terasa sekali perbedaannya.
Berdasarkan informasi yang kami terima dari press conference yang digelar sebelum official training tadi.
Memang pelatih kepala Argentina sendiri Lionel Scaloni.
Mengatakan akan melakukan sejumlah perubahan dalam pertandingan melawan Indonesia esok hari.
Dia sepertinya akan melakukan rotasi pemain.
Sehingga pemain-pemain yang tidak diturunkan sebelumnya pada pertandingan melawan Australia di Beijing lalu.
Sepertinya akan diturunkan pada pertandingan melawan Indonesia besok.

Kemudian juga ada Giovanni Lo Celso di tengah.
Kemudian juga Alejandro Garnacho yang kemarin bermain sebagai cadangan.
Kemungkinan besar akan bermain sebagai starter pada pertandingan besok.
Dan juga ada nama-nama seperti Julian Alvarez.
Kemudian juga Guido Rodriguez.
Nama-nama ini yang sebelumnya menghuni bangku cadangan.
Sepertinya akan dirotasi oleh Lionel Scaloni.
Pada pertandingan besok melawan Indonesia.
Hal ini menurut Lionel Scaloni sendiri bukan karena ia meremehkan kekuatan dari timnas Indonesia.
Akan tetapi ia ingin betul-betul agar pemain yang dibawa dapat dimaksimalkan.
Sehingga ia dapat melihat perkembangan serta kualitas pemain-pemain yang dibawa pada Tour Asia kali ini.
Sedangkan untuk Indonesia sendiri masih terus dilakukan latihan oleh Shin Tae-yong.
Dan sepertinya besok hanya Sandy Walsh yang tidak dapat turun bermain melawan Argentina. Syaza.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro telah melaporkan langsung dari Stadion GBK Jakarta.